Lebih dari satu tahun, KPK memiliki nahkoda baru.
Sejumlah kasus korupsi dikuak KPK akhir 2019.
Namun hal itu tidak mampu menaikkan indeks persepsi korupsi.
Yang malah turun menjadi 37 setelah pada 2019 berada pada angka 40.
Indeks ini menempatkan Indonesia pada ranking 100.
Indonesia Corruption Watch menilai turunnya IPK Indonesia.
Akibat banyaknya penghambat kinerja pemberantasan korupsi.
Mulai dari legislasi hingga pilihan pemimpin yang dianggap terlalu dipaksakan.
ICW menuntut tiga hal pada pemerintah dan KPK.
Tuntutan ICW ada beberapa hal.
Yang pertama, Presiden Jokowi dan DPR memfokuskan pada penuntasan tunggakan legislasi.
Yang penting untuk memperkuat aspek pemberantasan korupsi.
Yang kedua, pemerintah juga tidak bisa selalu memperkecil sektor penindakan.
Akan tetapi harus berjalan beriringan, baik isu penindakan maupun pencegahan.
Terakhir, temuan indeks persepsi korupsi ini.
Seharusnya dijadikan dasar bagi Mahkamah Konstitusi.
Untuk memutus uji materi baik itu formil maupun materil Undang-Undang KPK.
Sementara itu, PLT juru bicara KPK, Ipi Maryati Kudi,
Menyatakan KPK mengakui IPK menjadi indikator penting pemberantasan korupsi.
Catatan ini tentu saja menjadi masukan bagi KPK.
Dan akan kami pelajari lebih lanjut agar upaya-upaya pemberantasan.
Korupsi ke depan dapat lebih tepat sasaran dan terukur.
Kami juga berencana untuk mengundang TII untuk bisa berdiskusi lebih lanjut.
Sehingga apa saja yang bisa ditindaklanjuti oleh KPK.
Sesuai dengan pelaksanaan tugas, fungsi, dan kewenangannya dapat dirumuskan.
Tak bisa dipungkiri, turunnya angka indeks persepsi korupsi.
Menjadi pukulan telak bagi penegakan hukum Indonesia.
Korupsi tentu bukan hanya tanggung jawab.

Melainkan semua unsur penegak hukum.
Termasuk kejaksaan dan kepolisian serta masyarakat.
Maria Sarjana, Jakarta.